Nyong kayak orang tua. Eh, gua berani sama lu. Jangan sama orang tua, sama Joni ayo. Ya, ini anak gua. Karo nyong baik, karo nyong ayo. Ayo. Mbak lari, Mbak lari. Oh, ya.
Lari juga lo. Hah, mau apa?
Mau ke mana tuh?
Nangkapnya masih sulam kali. Kan sementara rumahnya di
Polisi. Anak-anak yang ikut pesantren kilat. Astagfirullahaladzim, anak-anak baik.
Tuli keprimen kowe bisa di anu tulungi sing cepet bisa ora, Dimas?
Wong Haji Sulam ki kan wonge apik, jujur, maring tangga teparo apik, yakin gelem busung.
Kok anak-anak baik kedadiannya kayak kiye sih ya?
Tapi Bapak nggak usah khawatir.
Dari bagian laboratorium mengatakan bahwa sudah ditemukan penyebab keracunannya.
Ada makanan yang sudah kadaluarsa.
Yang hatinya sudah rusak dan hampir busuk, Pak.
Iya, tapi aja suwe-suwe nyong tetep menunggu nang omahe Haji Sulam kene.
Ben nganti wong.
Aduh, pimen ya.
Lah, hari kaya kuwe nyong nunggu ning.
Kene bae lah.
Jagong ning endi ya?
Ya enakan jago nang ngisor lah.
Nah, kepenak kali kayak gue.
Buku primen tatane ya nyong nunggu benggene bae.
Sampai Haji Sulam engko teka.
Suwe-suwe ngono digerubung.
enggak enggak ada urusan apa apa biasa biasa aja ya

Enggak ada urusan apa-apa, biasa-biasa aja.
Kok. Bang Sulam.
Semuanya baik-baik aja kan?
Nggak ada apa-apa kan?
Ada apa ya kayaknya?
Roh lihat ada yang disembunyiin deh.
Nggak ada apa-apa kan sama keluarga aye?
Kagak, Pok, kagak ada yang disembunyiin.
Semuanya beres-beres.
semuanya terkawal saja
semuanya terkawal saja

Ji, kalau gitu gue pamit pulang deh sama si Badar.
Soalnya masih ada urusan yang lainnya lagi.
Iya. Sekarang kan lo pulang.
sekarang kan mau pulang
sekarang juga ji
Biar cepat sembuh, Pak ya.
sementara rumah kita masih disegat sama polisi
Sementara rumah kita masih disegel sama polisi.
Kita tinggal di sini dulu di rumahnya Mang Ojo.
Gimana kalau untuk sementara waktu ini?
Dia.
Pulang ke rumah sendiri aja.
Gak usah, gak usah. Lu tetep di sini.
Kan kalau ada Joni ke sini kesian juga.
Mang Ojo jadi lebih repot.
Lagian, emak nanti juga kesumpekan.
Enggak.
Gusti sama emak.
Emak lagi keadaan begini, susah begini, lu tinggal.
Mak, kenapa, Mak? Aduh, pusing, pusing, pusing. Mak, maaf.
Aja nyut-nyutan nih. Oh, yaudah ya Joni beliin obat. Nggak usah, nggak usah. Jangan. Nggak apa-apa.
Udah sembuh. Udah, Mak, Joni udah sembuh kok. Justru kelihatan emak sekarang yang sakit. Joni pergi beli obat ya, Mak.
Gak usah, gak usah, Mak, malah jadi gak enak nih hati nih kalau lu tinggalin buat beli obat. Ah.
Beli obat juga bentaran, biar Mang Ojo yang jagain Mak. Deh, Joni beli obat. Ih, Mak, beli obat dulu, Mak. Gimana sih lu? Kum. Kurang asem tuh Maimunah.
Banget gue pengen ngutang di tokonya. Coba deh kalau kagak ikut. Si Muhyiddin deh udah pasti ngasih kalau gua ngutang di.
Siapa tuh? Orang tua di depan rumahnya si Sulam.
Mana buah-buah-buahan lagi.
Ini maaf maaf kate nih, orang yang begini gampang dipalak nih. Ini dia yang namanya.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Percuma, Pak. Haji Sulamnya kagak bakal pulang.
Maring endi sih? Maring.
Itu buah buat dia ya?
Mendingan buat saya aja.
Sulam kagak bakal pulang ya.
Saya datang ke sini.
Maksudnya depan silaturahim.
Karo Haji Sulam lan keluargane.
Mau menjelang Lebaran mengko.
Dadi ki nyong gawe oleh-oleh buah-buahan.
Pak, ini dengerin, Pak.
Haji Sulam kagak bakal pulang.
Sebab rumahnya ini disegel nih.
Tuh, garis polisi.
Jadi kagak bakal pulang.
Jadi ini daripada sayang dibawa lagi.
Mendingan buat gue.
Yang kok di situ.
Engko disit, engko disit.
Kon kaya wong lenggarangan bae sih. Wong.
Maksudnya nggo keluarga Haji Sulam.
Kok ora dijaluk kaya kowe.
Dongnya kon siapa sih?
Wong kentir apa kepimen kon sih?
Yang gini-gini aja deh.
Yang jelas nih, ya.
Ini buat gue.
Kalau dikasih Haji Sulam percuma.
Kagak perlu sumbangan.
Yang perlu anak yatim.
Kasih mendingan buat gue sini.
Engko disit, engko disit.
Buat gua nanti dulu.
Maksudnya orang mau nirupan.
Sedekah maring Haji Sulam ora.
Haji Sulam ki wonge apik.
Karo tangga teparo masyarakat.
Inyong dewek pernah ditulung.
Jadinya silaturahim ini nggak buah-buahan wajar kan?
Ora bisa. Aja kaya kuwe.
Dong. Tak gua kepret juga nih.
Wani karo wong tua ya.
Wong garwane mudun.
Tapi mudun, mudun nang kene. Turun, turun.
Ngajak berantem nih.
Gua kagak mau berantem lawan orang tua.
Dosa, mendingan ini buat gua.
Inyong Supardi ki.
Ah, gua kagak ngerti.
Aja kaya kue.
Ini buah, bukan kue.
Kok brutal amat sih wong tua wani-waniin kayak gue.
Iya, gua kepret juga.
Saya pasti wani karo wong tua wani.
Ayo gue.
Udah kayak wedi.
Gitu, Pak.
Jangan ikut campur lo.
Pak Kardun, ingat ini bulan puasa.
Gak boleh ngejahatin orang.
pak ardun puasa apa kagak
Kagak? Kagak, gua kagak puasa.
Lu berani mukul?
Eh, gua berani sama
Jangan sama orang tua.
Aduh, lari, Mbak, lari.
Lari juga lo.
Eh, ayo.
jangan lari lo
jangan lari lo
Iya.
Kayaknya.
Ke rumah.
Jo, ngapain tuh?
Mama aja.
Mau nangkapnya.
Sama si Sulam.